Ukraina menuduh Rusia membom sebuah rumah sakit anak-anak di pelabuhan Mariupol pada Rabu waktu setempat.
Pasien yang terkepung selama gencatan senjata itu bahkan seharusnya mendapatkan kesempatan untuk bisa menyelamatkan diri.
Sebelumnya, Rusia mengatakan akan menahan tembakan untuk membiarkan warga sipil melarikan diri dari Mariupol dan juga kota-kota lain yang terkepung.
Namun Dewan Kota mengatakan rumah sakit itu telah beberapa kali terkena serangan.
Atas peristiwa tersebut, Presiden Volodymyr Zelensky menyebut sebagai aksi kejam.
Namun juru bicara Kremlin Dmitry Peskov membantahnya. Ia mengatakan bahwa pasukan Rusia tidak menembaki sasaran kepada warga sipil. Третья больница Мариуполя.
Sedangkan Gubernur wilayah Donetsk mengatakan 17 orang terluka, termasuk wanita yang sedang melahirkan.
Namun laporan belum diverifikasi.